Nah, udah ada bersama kita nih di studio Gehan Restiano Ramadantio dan juga ayahnya Taufik.
Ramadhantio. Halo, good morning Nino. Selamat pagi. Dan Ayah. Nino, gimana nih kerja? Udah dapat gaji belum?
Baru dapat sekali kemarin. Baru dapat sekali. Baru sekali, luar biasa ya. Rasanya gimana tuh dapat gaji pertama? Rasanya ya seneng lah. Seneng. Tapi ini lu cerita dong gimana.
Awal mulanya ini Nino sampai akhirnya bisa kerja di kantor ayah? Ya, awalnya pas lagi sebelum.
Ujian tuh kan membership saya kan habis. Membership apa game ya? Game. Nah, itu jadi karena sebenarnya pengen minta lagi.
Tapi nggak enak gitu udah minta terus, jadi ya minta kerja ke ibu. Katanya ibu bilang ke ayah gitu.
Gimana Pak? Maksudnya ini ada apa ini memang kebiasaan dari kecil diterapkan kepada Nino atau baru
Kali ini aja nih Nino kayak gini? Kalau kerja ya baru kali ini. Baru kali ini. Cuma sebenarnya kalau yang dari kecil.
Dari kelas 1 SD itu istri saya sama saya biasa mengkredit dia pakai poin. Pakai poin. Dan mereka kan Oke.
Anak-anak tuh sukanya main, beli mainan atau baca buku. Dia tuh main sama baca buku lah ya dulu ya. Kalau
Dia minta sesuatu, kita bikinin tuh, kita arrange kayak poin.
Jadi kalau dia ulangan umum, itu poinnya di atas 90. Pokoknya semua di atas 90 baru dapat poin gitu ya.
Poinnya lebih gede. Kalau ulangan harian agak kecil, kalau berbuat baik juga ada poin. Jadi nanti dia kalau
Habis ulangan dapat nilai bagus itu, ayah atau ibu, aku dapat nilai bagus, ditumpuk sama dia. Ayo hitung.
Poin. Nanti dia punya bukunya, diary-nya. Dia tulis tuh bukunya di situ poin-poin. Jadi dia nanti tahu udah ini.
Poinku sekian dirubah jadi rupiah berapa. Jadi saya harus beli mainan sejumlah poin itu.
Poinnya. Oh gitu. Atau dia mau main, aku mau mainan itu, harganya lihat aja, dia akan lihat harga.
Harganya segini, ini harus berapa poin, dihitungin bareng-bareng. Oh, poinnya segini, dia kejar tuh poin.
Gimana tuh dealingannya sama ayah sampai kayak Nino nggak tahu nih harus ngerjain apa, pokoknya bisa.
Kerja sama ayah dapat uang, terus ayah bilang ya udah bersih-bersih kantor ayah, ceritain.
Dong awalnya? Ya, di awalnya ibu ngasih tahu dulu kayak kalau mau kerja. Jadi ya karena.
Nggak bisa ngetik komputer kan, jadi ya disuruh bersih-bersih aja. Ayah langsung setuju aja nggak waktu lagi
Dino minta kerja atau nanya dulu beneran nih kamu mau kerja atau gitu?
Saya sih nanya dulu. Nanya dulu. Oh, jadi diyakinkan dulu ayahnya mau kerja gitu ya? Iya. Oke. Kenapa bersih-bersih, ayah?
Selain pekerjaan-pekerjaan lain yang ada di kantor gitu. Oke, jadi waktu itu saya kembali dari
Tugas kan, istri saya bilang tuh anaknya minta kerja. Ngapain? Karena dia mau beli game online. Nanti.
Kita yang gaji katanya, kasihlah kerja apa. Bilang, kerja apa kalau ngetik-ngetik nggak mungkin, karena dunia kita kan.
Dia bersih-bersih. Mau nggak dia bersihin jadi apa, bersihin meeting room, kemudian nanti mejanya anak.
Anak itu kan ada 60 seat di bawah itu aja deh, nggak usah yang atas. Terus nanti pantry.
Kalau selesai makan dia bersihin. Ya udah bilang aja sama anaknya. Saya bilang, kalau kamu mau kerja, bersihin.
Ruang meeting, membersihin anak-anak, nanti mereka makan itu kotor, kamu pel, kamu bersihin, mau nggak?
Langsung ya udah minggu depannya aja, terus hari Senin baru dia mulai kerja. Dan dia selalu tanya, "Aku kerjanya
Nih lumayan di rumah kan kotor-kotor gitu. Jangan satu-satunya ini. Satu-satunya jangan ya. Mungkin bisa dicontoh ya sosoknya Nino. Eh, tapi aku penasaran deh, Nino tuh kalau di rumah biasa bersih-bersih.
Juga nggak apa ditumbenan aja nih di kantor ayah? Jarang. Soalnya biasanya kan kalau di rumah tuh kalau
Bersih-bersih cuma gara-gara kalau pas kencing tuh suka kecer-kecer jadi suruh.
Oh, oke. Iya, kalau jujur, jujur. Suka berantakan, namanya juga anak-anak. Suka berantakan, iya. Tapi ini inisiatif loh mau kerja gitu kan ya.
Terus capek nggak Nino kerja di kantor? Kan bersih-bersih ngepel gitu kan, aduh itu capek. Enggak ya?
Udah biasa. Strong Nino nih. Tapi ayah, kalau untuk model seperti ini kan tadi Nino
Kehabisan poin gitu. Terus sekarang Dino kepikiran.

Sebelumnya pernah ada nggak sih ide-ide out of the box yang juga Nino kemukakan ke
Ayah untuk bisa ngedapetin yang dia mau? Kamu ngapain aja ya? Banyak ya? Iya.
Hal-hal sederhana sebenarnya, makanya kita kadang lupa, kadang-kadang dia ini.
Inisiatif dia yang, ayah tahu-tahu tuh, sorry, saya kerja, dia tuh bawa minuman.
Tumben-tumben ini anak mau minuman. Dia bilang, kamu, ayah mau minum apa? Dia bikinin minum.
Nino dikasih sama ayah tuh? 250.000 per minggu. Per minggu. Oh, jadi kalau sebulan dapat sejuta dong, lumayan ya. Oke. Kan cuma 2 minggu, 2 minggu, Mas. Wah. Oh, cuma 2 minggu kerjanya. 2 minggu aja. Nah, habis uang ayahnya ntar. Kan dia pengen kerja terus. Lagi ayahnya banyak. Tapi pas pertama kali Nino ngeliat videonya viral kayak gini gimana, No? Biasa aja. Biasa aja. Biasa aja. Teman-teman. Kesel.
Gimana teman-teman? Apa nggak ngomongin tuh Nino waktu ke sekolah? Ribut di grup kelas. Di grup apa? Di grup kelas. Di grup kelas. Wah, udah ada punya grup ya. Gimana?
Gimana ributnya teman-teman? Eh, Nino keren banget sih gitu. Eh, ini si Gian viral, ini viral, ini dikasih linknya.
Gitu. Guru-guru gimana, guru-guru komentarnya? Viral. Guru-gurunya biasa aja, soalnya di grup kelas cuma ada satu guru doang. Oh. Jadi biasa aja. Guru-gurunya.
Belum terlalu rame ya. Kalau di kantor gimana Ayah setelah apa viral gitu, teman-teman kantor itu menyikapinya?
Gimana? Mereka sih seneng ya, mau bilang, "Eh Mas, masuk TV, anaknya ini keren, boleh nggak?" Terus pokoknya nanti kalau kerja lagi aku mau foto-foto.
Gitu. Tapi kan anaknya kan bilang, aku kalau kerja jangan difoto-foto lagi, aku nggak mau kayak.
kemarin pokoknya kalau sampai di video ini aku mau foto foto lagi aku nggak mau kayak kemarin

Jangan diituin ya, pokoknya udah diemin aja, suruh dia kerja, pokoknya jangan.
Dibicarakan karena anak ini nggak suka viral, nggak suka dipublikasikan.
Dia nggak suka sebenarnya. Nah, ini awalnya viral tuh gimana ceritanya, Pak? Nah, ini aneh. Kita tuh.
Saya tuh kan cuma ajak dia kerja di Senin, kemudian saya testing dia malamnya.
Kan di pertanyaan yang kamu ngapain aja, terus kamu.
Gitu kan capek. Uangnya ya kasih aja sekarang. Terus dia jawabnya, nggak mau, nggak seru kalau minta doang.
Nah itu kan saya seneng kan, terus saya posting di Facebook, terus ada komen yang dapat dari Twitter ke sini.
Dari Twitter ke sini. Nah, saya bingungnya adalah Twitter saya itu ada tapi saya nggak pernah buka.
Saya nggak pernah off, saya nggak pernah update di Twitter kan saya bingung, saya tanya ini Twitter apa?
Di capture sama dia postingan karyawannya, Pak. Loh, karyawan saya udah posting, terus saya WA.
Eh, kamu posting? Iya Mas, saya juga bingung. Ini udah banyak banget yang ngeliatin, udah share. Astaga,
Ini kok bisa begini? Istri saya, beneran ini? Iya, nggak tahu. Aduh, ngomong ke anaknya gimana? Jadi kita ngomong.
Sama dia tuh pelan-pelan. Iya. Kamu tahu viral nggak? Viral apa sih? Nah, mulai nggak tahu nih, mulai pelan-pelan.
Soalnya takutnya kan dia ya di luar ekspektasi kita, dia merasa yang lebih aneh gitu.
Kan. Jadi kita pelan-pelan, viral kamu nggak boleh begini, baru kita akan tunjukin. Tunjukin malah.
Aku disebar-sebarin. Mulai itu. Biasanya orang senang kalau Iya, kok kamu nggak suka dipublikasi? Nggak suka. Nino.
Banget ya, aku suka deh, kamu keren. Nino kan punya adik nih. Adik juga ini nggak, kan baru 5,5 tahun ya ayah ya. 5 tahun ya. Adik juga mendapatkan perlakuan yang
Sama nggak dari ayah sama mama dapat poin untuk bisa? Sekarang belum. Oh, belum terlalu ngerti.
Langsung diturutin aja. Langsung diturutin aja. Ngiri nggak sama adek? Ada protes. Oh, banget. Iya, sering. Oh, tapi kan kamu keren, harus kerja dulu. Katanya nggak keren ah kalau nggak kerja gitu. Karena dia juga mulai.
Jadi adiknya udah mulai, kamu udah mau SD ya, udah mulai poin, udah mau teman tuh udah mulai dilarang ya.
Ini udah ditiru nih buat anak saya di rumah nih ya. Bisa di ini ya buat anak.
Siapa tahu malahan ini merangsang anak supaya nggak serba minta.
Karena kan sekarang semuanya serba mudah didapatkan.
Tapi gimana sih ayah ini kan pasti kan jadi inspirasi buat orang tua di luar sana.
Tadi Prabu juga bilang pengen bisa melakukan ini di rumah gitu.
Ayah sendiri gimana sih pengen ini bisa diimplementasikan dengan baik untuk anak-anak ayah nih?
Sebenarnya ini atas dasar komitmen lah ya.
Kita sama istri kan partner.
Partner yang saling mengingatkan, dua-duanya harus kompak.
Pokoknya jangan sampai kita salah dalam arti nurutin yang seperti itu.
Jadi kadang saya juga sempat lupa ya.
Kayak kemarin aja dia minta, saya bilang.
Udah kalau bersih, kerjaan kamu bersih, saya kasih bonus.
gak boleh kayak gitu
Karena dia kerja memang harus bersih.
Bukan kerja sembarangan.
Kalau bersih itu kewajiban dia.
Jadi tidak ada.
Nah, kita menerapkan antara hak dan kewajiban sih.
Jadi kalau bukan.
Bukan masalah dia mau gamenya atau kerjaan ini sebagai OB bersih-bersih.
Tapi lebih ke game ini kan mainan anak kecil, dunianya main lah ya.
Nggak bisa dipungkiri.
Kita nggak bisa ngelarang dunia main dia.
Tapi dia harus tahu kewajiban dia.
Kewajiban dia apa, itu yang harus kita jaga terus.
Dan game-game yang dia ikutin juga kita akan monitor.
Itu anaknya main apa, coba main. Akhirnya.
Akhirnya saya main PS berdua sama dia.
Itu sebenarnya selain saya punya waktu berdua.
Karena ada beberapa mainan yang kita belum saatnya dia mainin.
Kalau yang lain silahkan.
Karena kan itu main game kayak berantem atau apa yang masih koridor anak kecil.
Itu mainnya kan motorik semua jalan.
Saya aja bingung.
Loncatnya apa ini?
Saya begini-begini nih.
Pertama dia kalah.
Wah, dia santai.
Dan kita kalau main game kita ajak kompetisi.
Karena di game kan kompetisi.
di kompetisi saya gak pernah mau kalah
Biar dia tahu bahwa dunia ini kadang kalah.
Tapi pas dia kalah, saya pergi.
Saya ngambek ya.
karena mau diajak main lagi
Diajak main.
Nino, jadi gimana tuh?
Udah lagi kerja.
Dapat uang dari ayah.
Udah ini subscribe game online-nya belum?
Rencananya kapan, Ayah?
Harusnya setelah 2 minggu atau 10 hari kerja.
Ini cuma seminggu sekali dulu dikasih.
Supaya dia juga megang uangnya.
Kalau hilang dia tanggung jawab.
Jadi ini belum berakhir.
Masih 3 hari lagi.
Semoga jadi anak hebat nanti ya.
Terima kasih juga.
Sudah memberikan inspirasi buat banyak orang tua di Indonesia sekarang ini.
Karena yang mengalami anak-anak seperti Nino ya.
Pengen game online itu banyak banget anak saya juga.
Seperti itu juga gitu.
eh sayangnya yang kerajinan nps
Kalau gitu Nino.
Terima kasih ya.
Tos dulu dong.
Semoga segera dapat.